Langsung saja saya mulai dari ibu kota, penutupan Tavisa World Games 2016 di Ancol, Jakarta Utara.
Selasa malam berlangsung meriah.
Ajang 4 tahunan ini akan kembali berlangsung di tahun 2020 di Lisabon, Portugal.
Dibuka dengan penampilan hiburan di atas panggung, ratusan peserta dari berbagai negara mengikuti acara penutupan Tafisa Games 2016.
Acara turut diramaikan dengan penampilan tarian cantilan dan juga Reog Ponorogo yang disambut dengan antusias.
Perhelatan Tavisa Games 2016 yang berlangsung dari tanggal 6 sampai 12 Oktober ini diikuti oleh ribuan peserta dari 83 negara.
Dari 20.000 ID peserta yang disiapkan, panitia mengaku mengeluarkan 32.000 ID untuk jumlah peserta yang melebihi perakiraan.
Acara yang bertujuan untuk mempromosikan gaya hidup sehat serta pelestarian permainan tradisional seluruh dunia ini akan kembali diselenggarakan di Lisabon, Portugal di tahun 2020 mendatang.
Indonesia can be rightly considered to be one of the cradles of traditional sports and games. And the global movement that is exposing traditional games and sports can be extremely grateful to Indonesia.